Bencana alam yang melanda Sulawesi Tengah mengundang bantuan dari pemerintah asing maupun LSM asing, termasuk LSM komunitas Yahudi.
Dikutip dari cnnindonesia.com yang mengutip dari The Jerusalem Post, LSM Yahudi berbasis di Amerika Serikat, GDC,
Menyatakan telah mengirimkan sejumlah bantuan dan makanan untuk para korban gempa.
Selain itu, LSM berbasis di Israel, IsraAID, juga berencana mengirimkan 5 anggotanya untuk membantu penanggulangan bencana gempa dan tsunami di Palu dan Donggala.
Sementara itu, pihak Kementerian Luar Negeri belum memberi tanggapan ketika ditanya cnnindonesia.com terkait izin masuk bagi relawan asing termasuk dari Israel.